Pecatur Indonesia Women Grandmaster Dewi AA Citra Anastasia keluar sebagai juara dalam Dwi Tarung Internasional Japfa Chess Festival 2023.
Gelar juara juga diraih Grandmaster Susanto Megaranto dan kandidat Master wanita Cecilia Natalie Louivan.
Dewi memastikan gelar juara Dwi Tarung Internasional usai bermain remis dengan Grandmaster asal Vietnam Nguyen Thi Mai Hung pada partai ke-6 hari Minggu.
Hasil itu membuat Dewi mengumpulkan 3,5 poin berbanding 2,5 poin milik lawannya.
Sementara itu Grandmaster Susanto Megaranto nyaris sempurna sepanjang turnamen hingga merengkuh gelar juara kelompok Open dengan raihan 8,5 poin.
Sedangkan kandidat Master Wanita atau WCM, Cecilia Natalie Luvian berhasil menjadi yang terbaik di kelompok senior putri dengan 6 poin.
Terdapat 13 kategori yang dipertandingkan mulai dari junior putra-putri, veteran 55 tahun ke atas, non-master, hingga antar perusahaan dan instansi.
Saya bersyukur sekali karena akhirnya bisa memenangkan match melawan Grandmaster dari Vietnam, yaitu Nguyen Thi Mai Hung.
Kemarin sih Nguyen Thi Mai Hung bermain dengan sangat solid.
Tapi kebetulan selama pertandingan 6 babak.
Kebanyakan masuk dalam persiapan saya di opening, jadi saya bisa bermain agak sedikit dengan mudah gitu.